Kamu mau tahu nggak? Ada berita gembira sekali.
Kliennya mama itu suka banget.
Jadi mama masih butuh kamu besok.
Buat bikin iklan yang beneran.
Jadi kamu harus janji sama mama besok.
Kamu harus motret lagi.
Batalin aja, Ma.
Lagi mikirin apa, Aden?
Biasa lah, Bi.
Kan Boy lagi persiapan buat olimpiade.
Rek bohongnya ka bibi.
Masa mikirin pelajaran.
Tatapanna teh meni.
Bibi mah udah tahu atuh.
Mikirin pelajaran sama yang benar-benar lagi berpikir.
Ini mah teu salah dah.
Pasti si Aden teh lagi mikiran Neng Repanya.
Ya tahu atuh.
Makanya si Aden teh cerita sama Bibi kalau ada masalah teh.
Jangan dipendam sendirian.
Bahaya jadi penyakit.
Boy itu sebenarnya suka sama Reva.
Iya masalahna.
Menurut bibi ya nya.
Kalau Mama Aden tidak suka sama Neng Repa.
Pasti da eta teh aya alasanna.
Ada sih, Ma.
Mama tuh gak suka sama Reva karena Reva itu ceweknya tomboy.
Sedangkan mama tuh suka yang feminim.
Beda banget kan sama Reva.
Si Aden mah eta mah gampang atuh, cetek ah.
Dengan membujuk Neng Repa supaya Neng Repa mau sedikit saja berubah.
Lebih feminim, lebih anggun, seperti apa yang Mama Aden suka.
Iya bener juga ya, Bi ya.
Tapi bibi mah omat ya nya. Aden ulah sampai ngajauhan Neng Repa.
Kasian tahu orang yang namanya lagi jatuh cinta.
Teh sok gampang sensitif.
Yaudah Bi, makasih ya sarannya Bi ya.
Nanti Boy coba jalanin deh.
Ku bibi dibantu doa.
Supaya Aden bisa jadi pacaran sama Neng Repa.
Apalagi sampai menjodoh.
Bibi rek ngalanjutkeun pagawean bibi di dapurnya.
Eh, susuna diminum.
Supaya pacaran sama Neng Repa.
Kerjanya main kompor.
Kamu gawe ngapain di situ?
Pakai ngomporin Den Boy supaya mau sama Neng Repa.
Geuningan teu sopan maneh Diman.
Sebeleun maneh mah ih.
Eh, kalau nyonya tahu marah.
Emangnya saya ember.
Di mana alus teuing lamun jadi ember mah.
Pantesan di mana?
Panci anu bujurna hideung teh tah.
Pantes eta Jang Diman.
Pokoknya jangan ojok-ojokin Den Boy sama Neng Repa.
Nya, ayeuna Irah ngarti.
Naon maksud Diman?
Kamu teh sarua jeung nyonya kan?
Resep ka Adriana?
Ampun Gusti Dimas.
Dangukeun, dengekeun di kuping.
Geus jiga emak-emak.
Teu pantes atuh Jang Den Boy.
Tega pisan maneh mah ih.
Ku kolot mah kamu.
Hadiah nama ngora.
Tapi Diman geuningan ngudang bujur Irah wae.
Ya bener bae.
Baru pulang ya?
Iya, gelap. Malem kan, Pak?
Boy ada di kamarnya lagi belajar kan?
Oh iya ya, yaudah, yuk Pa masuk.
Pokoknya saya mah dukung Adriana.
Saya dukung Repa. Adriana. Repa.
Pokoknya saya dukung.
Lagi pada kampanye apa?
Aduh, berisik banget tau.
Anunya, di kampung saya di Garut.
Ada pemilihan RW serentak.
Nah, di antaranya adalah.
Saya dukung saudara saya dong.
Hebat tahu.
Mondi sering sini ya?
Enggak juga tuh.
Mondi orangnya baik juga ya.
Pasti sekarang banyak cewek yang suka sama dia.
Apalagi dia lumayan keren.
Menurut gue sih biasa aja.
Menurut lo dia keren?
Jadi menurut kamu dia biasa aja?
Menurut lo dia keren?
Yaudah kalau gitu lo pacarin aja sana.
Jadi gue yang pacarin.
Kan kata lo dia keren. Aden.
Kamu mau tahu nggak?
Ada berita gembira sekali.
Kliennya mama itu suka banget.
Jadi mama masih butuh kamu besok.
Buat bikin iklan yang beneran.
Jadi kamu harus janji sama mama besok kamu harus motret lagi.